Berbicara soal tren, bukan hanya soal pakaian saja.
Ada juga tren tanaman hias yang juga mencatatkan cerita tersendiri di periode waktu tertentu.
Misalnya pada tahun 90-an, tanaman palem menjadi idola para pecinta tanaman hias.
Bergerak ke periode awal 2000-an, jenis anturium yang jadi primadona.
Dan 20 tahun kemudian, jenis aglonema dan monstera diburu penghobi tanaman hias.
Semua jenis tanaman tersebut laku terjual meskipun dibanderol dengan harga jutaan rupiah.
Hukum ekonomi berlaku juga pada tren tanaman hias.
Saat permintaan pasar tinggi, harga akan melonjak naik.
Begitupun sebaliknya saat permintaan turun, harga tanaman hias juga akan turun.
Saya pikir tren tanaman hias nggak ada bedanya dengan bursa saham menurut saya. Gitu.
Jadi kalau sentimennya bagus, lalu peminatnya banyak, harga akan naik gitu.
Tapi nanti juga ada titik di mana ada titik jenuhnya sih biasanya gitu.
Yang di mana kalau saya ditanya saya nggak tahu kapan titik jenuh itu gitu.
Cuman dalam fenomena tren tanaman aroid ini gitu, kayaknya ini bisa.
Jadi agak lama karena tidak hanya di Indonesia atau Asia Tenggara.
Tapi di seluruh dunia orang menggemari aroid gitu ya.
Biasanya keunikan rupa dan kemudahan memelihara adalah faktor yang membuat jenis tanaman tertentu diburu peminat.
Namun ketenaran sebuah jenis tanaman hias tidak akan berulang di waktu mendatang.
Seperti halnya tren pakaian.
Jadi ini tren marketing sama seperti kayak tren fashion seperti.
Kalau fashion masih ada ulangannya ya.
Tapi kalau tanaman boleh dirunut, sepertinya nggak ada.
Jadi begitu sudah ngetren, ngehits banyak, dia turun, sudah turun.
Nanti akan muncul baru lagi.
Agar tidak mubazir, sebaiknya calon pembeli tanaman hias berpikir lebih matang.
Sebelum memutuskan untuk membeli.
Memelihara tanaman hias dengan bijak juga bisa berdampak positif pada ekosistem lingkungan alam sekitar kita.
Siva Maulida, Egy Agung, Jakarta.